Lebih dari 300 pemain sepak bola usia muda berkumpul di Stadion Sriwedari Solo, Jawa Tengah, Minggu pagi.
Mereka mengikuti seleksi untuk menjadi pemain tim nasional sepak bola usia di bawah 17 tahun yang akan berlaga di ajang Piala Dunia U17 nanti.
Para pemain datang dari berbagai daerah di Jawa Tengah, bahkan ada yang dari luar provinsi.
Mereka tampak antusias mengikuti arahan yang diberikan tim seleksi yang dipimpin oleh Direktur Teknik PSSI, Indra Sjafri.
Ya, saya pikir kalau untuk level umur U17, saya 26 kota ya, hampir semua punya potensi. Ya, masih.
Tapi memang ada kota-kota yang kayak Bandung itu lebih banyak. Dan saya yakin nih Jawa Tengah kan juga terkenal banyak pemain-pemain usia muda.
Yang lagi TC sekarang itu 13.
Kemarin kita ada 5, kurangin 7, terus panggil lagi 7.
Jadi setiap Jumat ada internal game, ada uji coba.
Setelah itu Coach Bima akan ciutkan para pemain dan panggil lagi kesempatan lagi untuk pemain yang lain.
Seleksi tim nasional kali ini dilakukan karena tidak ada kompetisi bagi usia pemain 20 tahun di Indonesia semenjak pandemi COVID-19.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir yang turut menyaksikan jalannya seleksi juga memastikan tidak ada pemain titipan dalam tim.
Rencananya seleksi akan dilakukan di 12 kota di seluruh Indonesia hingga akhir Juli.
Jadi tim yang dibentuk ini kan sebenarnya tim sudah ada, AFF U16.
Tetapi tentu ada faktor umur dan lain-lain.
Makanya kita rekrut kembali lagi talenta di
Tentu kita menyadari tidak ada kompetisi.
Tapi saya percaya, kemarin U19 perempuan, persiapannya sangat minim.
Tidak ada kompetisi, tembus semifinal.
Sejarah pertama kali AFF itu.
Artinya apa? Indonesia punya talenta yang bagus.
Tetapi harus dibina.
Pemain timnas U17 yang lolos seleksi akan disiapkan untuk membela tim U20.
pada tahun dua ribu dua puluh
2025 mendatang.
Diharapkan dengan proses seleksi seperti ini.
Ke depannya Indonesia akan berprestasi di kemudian hari.
Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.